Seorang gadis muda dan cantik. Masuklah, Nadia. Masuklah. Bagus. Bagus, Nadia. Ya, aku memanggilmu, Nadia. Jangan takut. Mendekatlah. Masih banyak ya hal-hal yang harus kamu ketahui, Nadia. Maaf, Bu. Masalah-masalah apa lagi yang Ibu tahu tentang saya? Musuh-musuhmu adalah orang-orang yang kemarin datang.
Membeli peternakan kakekmu, bukan? Aku tahu itu. Dan mereka akan membalas dendam atas kelakuan yang telah
Kamu lakukan pada mereka, Nadia. Tetapi jangan takut, Nadia. Karena sebentar lagi akan datang seorang laki-laki yang
Sangat muda dan tampan, Nadia. Dialah laki-laki yang akan membantumu. Ya. Apa yang ibu bilang tadi?
Itu udah membuat saya senang.
Tapi saya minta bukti.
Kamu belum juga percaya kepada kekuatanku, Nadia.
Tetapi tidak apa-apa.
Aku kasihan kepada kamu karena kamu melawan penjahat itu dengan seorang diri.
Akan datang kepada kamu seorang pria.
Akan kutunjukkan kepada kamu, Nadia.
Kamu bisa merasakannya, Nadia.
Dia seorang laki-laki yang masih muda dan tampan.
Dia yang akan membantumu.
jadi diam lah

Sas. Oh, sebentar.
Eh, bentar. Ya udah. Assalamualaikum.
Siapa dia, Sas?
Dia yang bantuin saya mengejar pencopet-pencopet itu, Bang.
Bagaimana keadaan ibu?
Udah baikan?
Gimana kamu bisa tahu tentang ibu saya?
Dari resep yang tertinggal di apotik.
Oh, jadi kamu ke sini.
Untuk ngembaliin resep obat saya.
Saya ke sini cuma ingin.
Kamu ngebawain obat-obatan untuk ibu.
Saskia, yang terjadi di apotek itu memang sebuah kesialan.
Dan nggak kita harapkan.
Sangat tergantung pada obat-obatan itu.
Paling tidak saya bisa sedikit membantu.
Dengan menebus obat-obatan ini.
Jadi kamu ke sini.
Untuk bawain obat-obatan.
Hari begini masih ada orang sebaik dia.
Walaupun kita belum kenal dia.
Sepertinya orangnya tulus, Sas.
Kamu baik sekali.
Saya belum kenal kamu.
Saya nggak tahu harus bilang apa.
Tolong jangan punya.
Ya memang kedengarannya agak aneh, tapi.
Sejak ketemu tadi,
Dengan wajah kamu.
Wajah kesedihan kamu.
Makasih atas obatnya ya.
Salam untuk ibu ya.
Lo punya temen yang gue nggak kenal.
Memangnya saya nggak boleh berteman, Kak?
Terus ngapain dia pakai ke sini segala?
Maksudnya kamu tahu, Di.
Bela-belain kemari, Di.
Hanya untuk mengantarkan obat buat ibu kamu.
Mestinya kamu sebagai anak yang melakukan hal itu, Di.
Tapi mana di? Diam lo.
Masalah kita belum selesai.
Ntar kita lanjutin, ya.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Mas.
Ada orang baik hati yang menebus obat-obatan ibu.
Orangnya sama nggak dengan yang bantuin kamu ngejar pencopet?
Baik sekali ya dia.
Tapi kenapa dia sampai bela-belain nebus obat ibu ya?
Kan udah saya ceritain sama ibu.
Kenapa dia nggak kamu suruh masuk aja nemuin ibu?
Kan ibu lagi tidur waktu itu.
Dia mau datang ke sini lagi nggak?
Nggak tahu, Bu.
Tapi dia baik banget.
Jadi lo yang nembus resepnya?
Dan nganterin obat-obatan ke rumahnya.
Terus dari mana lu tahu alamat?
Mbak lihat nomor telepon dokter yang ada di resep itu.
Gue tanyain alamatnya.
Bela-belain banget lo ya.
Gue cuma kesian aja sama dia.
Namanya orang lagi kesusahan.
Bawa obat-obatan buat ibu ya. Ibu pengen.
Pak Imamnya ada, Bu?
Sebentar saya panggilkan ya.
Pak Imamnya tidak ada di dalam kamar, Bu.
Tadi pergi keluar.
Pagi-pagi begini udah pergi.
Iya, tadi perginya juga tergesa-gesa.
Tadi perginya juga sambil membawa stick golf.
Tapi kan hari ini dia harus bayar zakat.
Tadi Pak Imam pesan.
Ada sesuatu di laci untuk Ibu.
Ya, saya yakin dia pasti.
Gak akan mengecewakan mamanya.
Pertemuan di lapangan golf.
Anakku tidak akan pernah melupakan kewajibannya.
Imamku yang dulu.
Saya sekarang sedang dalam perjalanan.
Dan kemungkinan saya pulangnya besok.
Jadi tolong kamu urus.
Dan jangan lupa.
saya akan berjalan ke rumah saya
Kamu telepon kantor yang ada di Kuala Lumpur.
Cari tahu mengenai detail order yang baru.
Jangan lupa juga.
Kamu telepon kantor pengirimannya.
Kapan pengirimannya itu?
Baik, Pak, baik.